2 hari memburu pelaku jambret dan begal.
Polda Metro Jaya mengungkap 57 kasus.
Sebanyak 39 pelaku ditahan polisi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menjelaskan.
Sasaran operasi kewilayahan adalah pencurian kendaraan bermotor dan penjambretan.
Para pelaku biasanya menggunakan senjata tajam saat beraksi.
Meski berhasil mengungkap 57 kasus pencurian dengan kekerasan,
Argo menampik jika angka kejahatan di wilayah Polda Metro Jaya meningkat.
Menurut Argo, angka kejahatan selama 6 bulan terakhir turun dibandingkan tahun lalu.
Kemudian dari 57 kasus itu yang dilakukan penahanan ada 39, ya, dilakukan penahanan. Jadi dari 39 itu dia melakukan jambret, melakukan curanmor, ya, kemudian melakukan ada menggunakan sajam, gitu ya. Jadi yang masuk dalam operasi itu.
Ada 57 kasus yang sudah diungkap oleh Polda Metro dan jajaran.
Dan kemudian ada 39 pelaku sudah kita lakukan penahanan. Ya.
Dan rencana besok akan kami rilis keseluruhan. Ya.